Kalau dari keluarga, dari bapak-bapak.
Iya, jadi bagi yang paling atas itu masuk ke merah, ke bawahnya kedua, ke yang putih, ketiga masuk yang ke merah gitu lah.
Mereka yang diwakili Persatuan Bawean Singapura berbondong-bondong datang ke Bawean sejak beberapa hari sebelumnya.